Kota Cirebon yang dirawat di Rumah Sakit Umum Daerah Sunan Gunung Jati.
Itu saya kira data per pagi ini yang bisa kami laporkan.
Nah, kami sudah berkoordinasi setiap hari melalui Pusat Informasi dan Koordinasi COVID-19 Jawa Barat.
Sangat efektif saya sampaikan.
Semua informasi-informasi disebarluaskan.
Yang pertama yang perlu dicatat oleh media, mulai kemarin kita sudah melakukan tes proaktif.
Jadi tidak menunggu dulu orang bergejala masuk rumah sakit baru dicek hasilnya positif negatif ke pusat.
Tapi kita akan melakukan tes proaktif melalui labkesnya.
Jawa Barat berkoordinasi dengan Fakultas Kedokteran UNPAD dan Pusat Penelitian Nanoscience dan Nanoteknologi ITB.
Nah, itu sudah dilakukan kepada mereka-mereka yang terpantau dan mereka-mereka yang tidak bergejala juga.
Tapi patut diwaspadai untuk dites.
Salah satunya adalah.
Klaster para perawat tenaga medik yang merawat pasien yang positif itu juga akan didahulukan.
Sehingga kita lakukan itu.
Kemudian juga tenaga kerja asing yang kita curigai itu mungkin ada di Karawang, akan kita tes juga.
Dan keluarga-keluarga dari yang pasien itu juga akan kita tes juga.
Sehingga kita akan melihat.
Mudah-mudahan tidak ada yang positif.
Tapi kalau positif berarti terjadi peredaran bukan hanya di orang-orang yang bergejala, kira-kira begitu. Ya.
Nah, itu yang pertama.
Kita tes proaktif itu hasilnya akan keluar kurang lebih 5 jam.
4 sampai 5 jam dari hasil tes.
Satu orang ditesnya dua tahap.
Teknisnya ada di kedokteran.
Jadi hasilnya bisa diketahui dengan cepat untuk kami jadikan panduan bagaimana merespon selanjutnya.
Jadi Jawa Barat sudah mendahului untuk melakukan tes proaktif.
Tanpa menunggu semua harus dari Litbangkes pusat.
Yang berikutnya nanti siang kita akan rilis sebaran.
Di mana saja mereka-mereka yang dipantau itu, ya.
Saya laporkan melihat data terakhir mayoritas di Bodebek kalau di Jawa Barat. Dari
Titik-titiknya itu paling banyak mengikuti pola memang epicentrumnya ada di Jakarta yang.
Mayoritas akhirnya sebarannya mayoritas di Jabodebek, kira-kira begitu. Di sebaran itu juga.
Masih terlihat ada yang kosong, alhamdulillah di beberapa, tapi ini tidak menandakan bahwa belum.
Tentu tidak ada, kira-kira begitu ya. Nah, itu siang akan dirilis sebagai jawaban kami pemerintah.
Daerah Jawa Barat mencoba untuk transparan kepada masyarakat ya. Nanti titik-titik itu.
Basisnya kelurahan ya, jadi tidak ada data yang sifatnya pribadi yang disampaikan karena itu.
Sesuai dengan kode etiknya.
Basisnya sampai kelurahan sehingga nanti para lurah, kepala desa yang datanya ada di sebaran itu.
Untuk melakukan tindakan-tindakan edukasi dan preventif dan lain-lain. Yang ketiga adalah
Kami kemarin seharian berkoordinasi dengan para sekda, para kepala daerah terkait sekolah.
Di rumah, ya. Perbedaannya dengan yang lain, kami tidak.
Mengumumkan kemarin, diumumkannya sekarang. Kenapa? Karena kami konsepnya adalah bukan libur. Jadi mohon.
Media jangan menggunakan kata libur ya, yaitu bersekolah di rumah. Jadi pemerintah Jawa Barat.
Akan selama 2 minggu dari besok sampai 2 minggu berikutnya akan menyekolahkan.
Anak belajar di rumah dengan kurikulum yang kemarin seharian kami persiapkan.
Apa itu kurikulumnya? Kurikulumnya setengahnya dalam 2 minggu itu adalah kurikulum pendidikan.
Tentang virus COVID-19 dengan interaktif dan teknologi. Jadi anak-anak itu belajar di rumah.
Mengerjakan PR, tanya jawab via HP dengan orang gurunya, sehingga akhirnya anak-anak ini menjadi
Agen edukasi ya. Jadi saya.
Ulangi lagi, belajar di rumah bukan libur, belajar di rumah selama 2 minggu untuk disiplin di jam sekolah.
Untuk belajar dengan tugas-tugas dan panduan dari guru yang sudah diatur oleh tim kurikulum yang.
Disediakan oleh Kepala Dinas Pendidikan. Ya. Nah, saya sangat mengapresiasi beberapa kepala daerah.
Wali kota bupati sudah responsif mengumumkan.
Belajar di rumah ini kemarin ada saya pantau Depok, Bekasi, Bandung, dan Karawang dan lain-lain.
Nah, hari ini dipertegas, diumumkan oleh pemerintah provinsi, sekolah dari mulai PAUD, TK, SD, SMP, SMA.
SMK yang dalam kewenangan kami, dan kami himbau perguruan tinggi juga untuk melakukan hal yang
Sama, tapi khusus anak-anak yang level sekolah akan menjadi agen edukasi sehingga nanti hasil.
Tugas-tugasnya selama belajar di rumah bisa dijadikan edukasi buat orang tuanya, juga buat tetangganya, dan.

Beberapa kasus spesifik ya. Yang pertama seminar di Kabupaten Bogor itu sedang dilacak pergerakan peserta seminarnya.
Karena menurut informasi ada dugaan yang meninggal di Solo itu pernah berseminar beberapa hari sebelumnya.
Di Sentul di Kabupaten Bogor, kira-kira begitu.
Kemudian penelusuran berikutnya yang ada tablik akbar di Petaling.
Jaya di Malaysia itu ada dugaan peserta-peserta yang datang dari Jawa Barat.
Kami juga sudah lacak dan semua yang positif itu dinas kesehatan di 6 titik tadi.
Sudah melakukan telusuran, sehingga kalau ditemukan pola yang dicurigai, kami akan lakukan tes proaktif, kira-kira begitu.
Saya kira mayoritasnya itu. Salah satu yang sedang kami kembangkan, ini lagi pada lembur, adalah Pemprov Jawa Barat akan membuat aplikasi terkait COVID-19 di Jawa Barat.
Nanti kalau sudah beres aplikasinya di-download, warga yang menemukan informasi tinggal sampaikan via HP-nya tanpa harus nelfon atau ngecek website.
Kemudian juga blasting informasi.
Dari kami harian, update, sebaran, itu akan ada di aplikasi COVID-19 Jawa Barat ini, sehingga ini bagian dari proses transparansi melalui teknologi yang akan kami kembangkan.
Mudah-mudahan paling telat hari Selasa aplikasinya sudah selesai, dari tim Jabar Digital Service sedang membangun apps-nya.
Sehingga insya Allah kesimpulannya adalah.
Dengan segala dinamikanya, kami sangat siap, jadi warga tidak perlu khawatir. Memang berita-berita banyak hal-hal yang mungkin meresahkan, tapi kami sangat optimis dengan pola cepat tanggap, responsif, proaktif, dengan teknologi dan koordinasi satu pintu ini, insya Allah Jawa Barat bisa.
Mengendalikan dengan cara yang sebaik-baiknya. Kami juga sudah mengurangi kegiatan di gedung.
Sate, ya. Jadi selama 2 minggu interaksi saya dengan para dinas-dinas akan lebih banyak.
Telekonferensi ya melalui teknologi juga. Kemudian kegiatan publik di Gedung Sate juga sudah.
Dikurangi, mayoritas sudah dibatalkan, dan kemarin kami juga laporkan sudah koordinasi dengan majelis.
Ulama Indonesia, himbauannya selain meningkatkan doa dan berserah diri dan juga beribadah. Karena
Kalau rajin beribadah stres turun, katanya kalau stres turun kekebalan juga meningkat, ya. Jadi ada.
Logika kesehatannya juga. Yang kedua adalah untuk mengurangi kegiatan-kegiatan keagamaan yang
Bersifat massal itu sudah disampaikan oleh Majelis Ulama Indonesia. Saya
Kira itu ya. Ada yang kelewat? Cukup. Saya kira itu pernyataan-pernyataan yang formal dari kami.
Selanjutnya kami persilahkan jika ada pertanyaan. CNN. Pak Gubernur dari CNN, saya ingin menindaklanjuti.
Soal anggaran, ya, terima kasih. Soal anggaran Pak Gubernur, ini apa beberapa hari lalu memang kan.
Sudah rapat dengan anggota DPRD Jawa Barat begitu ya, terutama Komisi 5 begitu. Nah,
Selain APD, karena kan di Tasik, kemudian di Garut waktu itu menggunakan jas hujan gitu. Sudah dikirim.
Nah, kemudian selain sarana dan prasarana, kemudian dari anggaran itu akan digunakan untuk
Apa saja dan kondisi ruang isolasi di rumah sakit di Jawa Barat seperti apa, Pak Gubernur? Terima kasih.
Ya, jadi anggaran itu dibagi dua tahap, Kang. Tahap pertama sekitar 24 miliar, ya. Tahap kedua sedang disiapkan 50 miliar jika.
Angka yang 24 ini tidak mencukupi. Mayoritas 24 miliar itu akan dibelikan untuk alat.
Kesehatan, ya, tidak hanya alat pelindung diri, tapi juga alat apa istilahnya respirasi, ventilator lah.
Buat orang yang sesak-sesak napas itu permintaan banyak. Ya. Yang berikutnya adalah test kitnya yang nanti ribu-ribu.
Orang yang tidak bergejala yang akan kita testing, itu juga sepertiga dananya akan kita belikan untuk.
Itu. Sehingga kalau nanti ada eskalasi, kami punya kemampuan untuk mengetes lebih banyak, itu sedang.
Kita belanjakan. Nah, saya kira itu. Kemudian per hari ini semua rumah sakit yang kekurangan.
Alat pelindung diri sudah kita distribusi, termasuk tadi bukan Garut, Tasik ya. Tasik.
Sudah diberi sekitar 10, ada permintaan banyak. Sambil tolong diingat juga di tiap kota kabupaten ada.
Dana darurat juga. Jadi kombinasi nanti saya belum tahu, saya tugaskan Pak Sekda untuk menguatkan. Jadi
Tidak hanya sepenuhnya dari pemerintah Provinsi Jawa Barat, ada di lokus masing-masing. Anggaran tersebut tadi diambil dari mana, Kang Emil? Karena
Dengar juga akan meminjam ke Bank JBB. Enggak kan tadi. Jadi dalam teori APBD kalau dana tidak cukup ada.
Namanya pergeseran program. Ya, jadi ada satu program tadinya 100 miliar, kita geser aja. Karena
Urgensinya tersier, kira-kira begitu. Jadi yang 50-nya kita ambil untuk darurat, nanti tanda.
Kutip kekurangan yang keambil 50 dibayar di akhir tahun, sehingga program jalan tapi tidak ada.
Gangguan karena hanya pergeseran skala prioritas. Akang yang kacamata ya.
Yang kacamata.
Assalamualaikum, Ari dari liputan6.com. Pengen tahu Kang Emil, kalau tadi yang perawat yang
Dalam pengawasan atau pemantauan karena berinteraksi dengan pasien ada berapa?
Jumlahnya? Kemudian itu di RSUP, RSUD, atau di puskesmas atau faskes yang lain?
Jadi gini Pak, kita kan ada 3 ring ya. Ring 1 itu adalah rumah sakit rujukan, jumlahnya 9.
Kemudian maaf 8, kemudian ada rumah sakit ring 2 itu ada 27, sisanya rumah sakit kecil-kecil.
Atau puskesmas. Nah, kalau ditanya total perawat kesehatan tadi dari Pak
Kadis menyampaikan kurang lebih 200 sampai 300-an tenaga kesehatan. Itu yang nanti akan kita.
Tes juga, walaupun mereka sehat atau terlihat sehat, supaya memastikan kita waspada satu langkah.
Di depan. Ya, total. Cuma dicicil waktunya. Akang. Soal proaktif tes itu, pengen tahu.
Test kit yang dipergunakan itu yang mana ya, Kang? Kan ada beberapa negara juga, kalau nggak salah kemarin Singapura.
Juga menawarkan Indonesia untuk menggunakannya.
Ya, intinya produknya dari luar negeri, Kang. Saya tidak bisa sebutkan negaranya.
Tapi dari negara Asia yang sudah teruji di negaranya dan barangnya memang tidak ada di Indonesia.
Saya pemerintah provinsi sudah membeli duluan kira-kira gitu ya sebelum rame-rame ini.
Sebagai waktu kita umumkan siaga 1, ingat ya, awal Februari waktu di Hasan Sadikin.
Itu kan sebenarnya tanpa diberitakan kita melakukan langkah-langkah proses untuk kesiapan ya.
Jadi salah satunya adalah membeli test kit itu dari negara-negara tetangga Asia yang hubungan baik dengan kita.
Insya Allah nanti diatur oleh kita.
Kategori siapa-siapa. Mungkin salah satu dari wartawan juga kalau berkenan.
Nanti kita bisa atur ya siapa-siapa yang mungkin ada perlu dites kira-kira.
Kalau laboratorium yang disiapkan untuk melakukan tes itu?
Ya, jadi Labkes Jabar ini kerjasamanya tadi sudah saya sampaikan dengan laboratorium mikro.
Lab Mikrobiologi dan Parasitologi Fakultas Kedokteran Unpad, dan Pusat Penelitian Nanoscience dan Nanoteknologi ITB.
Saya kira itu dengan standar, istilahnya standar WHO disebut biosafety level.
Pak, kalau masalah peliburan atau belajar di rumah untuk siswa dan juga mahasiswa di Jawa Barat itu apakah seluruh wilayah Jawa Barat?
Karena kan memang luas ya Pak, atau hanya di Bandung saja?
Dan ada beberapa pertanyaan, Pak, soal Menhub.
Kita yang sayangnya terjangkit soal Menhub.
Yang, oh ya, Menteri Perhubungan yang terjangkit corona juga.
Ini kan bagaimana tanggapannya dan ada indikasi Menhub ini, Menteri Perhubungan ini kan terjangkit corona ini setelah mengawal begitu ya.
WNI dari Diamond Princess yang dipulangkan di Kertajati.
Dan Bapak kan juga sempat bersama ya, apakah ada interaksi fisik dan kalau iya apakah sudah melakukan tes kesehatan?
Terima kasih, Pak.
Saya akan cerita apa adanya ya.
Tadi Mbak nggak menyimak, saya sudah sampaikan kan, ini berlaku untuk semua daerah.
Kemarin sudah koordinasi dengan bupati, wali kota.
Dan saya sampaikan, saya mengapresiasi Bupati Wali Kota yang sudah responsif mengumumkan kemarin.
Jadi tidak berlaku untuk Bandung.
Saya ini Gubernur Jawa Barat, bukan lagi Wali Kota Bandung, maka semua kalimat saya itu berlaku untuk 27 daerah.
Saya sangat prihatin terhadap situasi yang dialami oleh Menteri Perhubungan.
Nah, media ini harus clear ya.
Kalau mau dihubung-hubungkan dengan Diamond Princess, kita pakai logika aja.
Ada nggak awak Diamond Princess yang positif?
Jadi argumentasi itu gugur.
Kalau menghubungkan positifnya, ini pendapat saya ya pribadi ya.
Kalau menghubungkan positifnya Menteri Perhubungan dengan Diamond Princess.
Pertama jaraknya kan jauh.
Waktu si WNI datang, kita hanya memantau dengan jarak 500 meter.
Turun langsung ke bis kan begitu.
Kalau positifnya dari Diamond Princess berarti Diamond Princess harus ada yang positif.
Sebagai penular ke menteri kan.
Nah, kalau Diamond Princess-nya ABK-nya negatif, faktanya begitu, berarti dugaan kami bukan di Kertajati, bukan dari Diamond Princess.
Jadi itu kalau boleh di.
Saya kira menurut saya tidak melalui pengawalan WNI Diamond Princess karena ABK-nya sendiri negatif.
Sehingga tidak mungkin menulari siapa pun yang mengurusi kedatangan WNI Diamond Princess, kira-kira begitu.
Dan saya sendiri waktu itu secara kronologis bertemu Pak Menteri itu hanya pada saat menjelang preskon aja.
Karena selama proses dari maghrib sampai malam.
Pak Menteri hilir mudik ke Indramayu dulu, ngecek pelabuhan.
Sementara saya dengan Pak Doni Monardo berada di hotel transit.
Dan baru bertemunya di detik-detik melihat dan preskon.
Jadi tidak ada perbincangan sedikit pun khususnya saya dan tidak ada interaksi fisik sama sekali.
Jadi kalau boleh mohon maaf jangan didramatisir urusan Kertajati Diamond Princess-nya ya.
Saya kira apa.
Logikanya mengatakan sangat jelas.
Saya.
Insya Allah akan melakukan.
Kejadian di Kertajati kan tanggal 1.
Kalau pakai teori pemantauan sudah lewat 14 hari juga.
Jadi saya kira itu.
Tapi atas nama kebaikan saya akan lakukan, nanti waktu dan teknisnya saya sampaikan.
Pak Gubernur, terakhir mungkin dari saya.
Apakah tes itu hanya dilakukan kepada orang-orang yang pernah berdekatan dengan orang positif corona?
Sementara yang memiliki gejala flu dan lain-lain tapi tidak berdekatan, tidak bisa dites.
Kemudian di kantor saya ada 3 orang yang waktu itu ke Kertajati.
Dan tiga orang itu saat ini sedang demam cukup tinggi.
Hari ini akan pemeriksaan ke RSHS.
Tapi RSHS sendiri libur, disuruhnya besok.
Kenapa rumah sakit rujukan hari Minggu seperti ini malah libur?
Gejala ini kan mirip-mirip flu kan gitu ya.
Jadi memang jangan curiga dulu, tapi kita waspada ya.
Jadi kalau memang teman Akang mau dites, daftar aja nanti ke Pak Kadinkes ya.
Supaya regreg meureun nya gitu nya.
Jadi kalau tujuannya mau ngetes, proaktifnya Pemprov ini udah ada instrumennya.
Saya sediakan khusus ya untuk dilakukan itu supaya regreg gitu.
Kedua, saya belum tahu bahwa ada kalimat itu, tapi yang betul memang tidak harus selalu langsung ke RSHS dulu.
jadi rshs itu tidak bisa dikonsumsi
Itu tidak bisa menerima pasien langsung, Bang.
Karena definisi rujukan itu harus ada rujukan dulu.
Supaya tidak kalau semuanya dikit-dikit, maaf ya, ada gejala kecil langsung ke RHS tanpa ada diagnosa, pasti tidak akan cukup.
Dan kalaupun penuh mungkin alasannya begitu, ada 7 rumah sakit lagi.
Kalau di Bandung kan ada Rotinsulu, ada mana lagi di Bandung?
Saya mohon izin juga sampaikan ke teman-teman, jangan dikit-dikit RSHS, dikit-dikit.
Ada 8 yang standar RHS, 8 kayaknya. Ada 8 yang standar RHS, dan itu pun tidak boleh langsung ke sana dulu.
Ada 25 rumah sakit rujukan dulu, apa yang istilahnya ring 2 dulu ya.
Tapi ya saya sampaikan kalau mau di.

Ya.
Saya tadi malam berdiskusi panjang dengan kemarin dengan Ibu Profesor Keri Lestari.
Itu sedang dilakukan intensitas penelitian untuk memastikan sembuhnya seratusan pasien di Wuhan itu karena kloroquine fosfat alias kina itu.
Pertanyaan kedua, kalaupun iya kan, apakah produksinya memadai?
Nah, saya kira beri kita kesempatan ya untuk 1 atau sampai 2 minggu.
Memastikan konfirmasi itu lebih positif.
Dan tidak ada salahnya keilmiahan ini juga memberikan kabar baik.
Saya juga titip ke media, seimbangkan berita yang negatif juga dengan berita positif.
Berita positifnya yang sembuh juga kan ada ya, orang-orang yang sembuh.
Kemudian potensi obat ada, kemudian tren turun di Tiongkok juga tolong dilaporkan.
Beberapa rumah sakit di Tiongkok kan sudah ditutup karena jumlah updatean hariannya sudah menurun.
Bahkan sudah kurang dari 2 digit, kira-kira begitu.
Negara-negara lain sama. Memang kalau lihat polanya, shiftnya itu ke Eropa kira-kira begitu.
Justru Asia yang sumber pertama itu lagi tren turun, tren naiknya ada di Eropa.
Mudah-mudahan kita bisa.
mudah mudahan kita bisa melakukan hal ini dengan terukur ya dengan waspada

Soal himbauan aktivitas di ruang terbuka yang mengumpulkan banyak orang.

Jadi saya sudah berkoordinasi dengan kepolisian untuk mengukur kegiatan-kegiatan yang hukumnya tidak wajib, kira-kira begitu ya.
Yang hukumnya tidak wajib untuk diukur apakah punya potensi risiko yang besar atau tidak.
Kalau resikonya besar, saya kira tidak akan diizinkan.
Kalau resikonya kecil bisa terukur, saya kira itu bisa dilakukan upaya-upaya antisipasi kewaspadaan.
Contohnya, Pak, gimana dengan kami yang harus tiap hari bekerja naik kereta api, naik KRL, kan begitu.
Ya itu kan berarti urusan wajib ya.
Kalau tidak dilaksanakan karena status kotanya memang tidak ada status lockdown atau isolasi.
Maka kegiatan mencari nafkah masih dilakukan.
Nah, antisipasi aja dengan menjaga jarak, kalau dia batuk atau pilek, seperti sebagian dari akang ini pakai masker kan begitu.
Sehingga kita bisa lakukan antisipasi menghindarkan dari yang namanya kerumunan potensi.
Kita berdoa mudah-mudahan menjelang Ramadan, ya, bulan puasa.
Di mana intensitas keumatan yang berdempetan, berdesak-desakan akan sangat intens.
Ini permasalahan sudah bisa turun, kita doakan mudah-mudahan.
Kalaupun tidak, pelajaran dari Arab Saudi, dari negara-negara Timur Tengah sekarang lagi dibahas oleh para ulama ya.
Ada negara yang tidak sholat Jumat, ada yang sholat Jumat tapi dipersingkat.
Tapi bagi kita yang masih ke masjid.
Sebaiknya satu, berwudunya di rumah saja, lebih aman, terkendali, tidak berwudu di masjid.
Membawa sajadah sendiri untuk menghindari higienitas yang kurang dengan higienitas yang lebih baik, kan kira-kira begitu.
Dan arahan dari beberapa ulama, kalau sakit jangan memaksakan diri beribadah bersama orang banyak, kira-kira begitu ya.
Beribadahnya darurat aja dilakukan di rumah masing-masing.
Sesuai dengan syariat yang kita pahami oleh kita semua.
Cukup ya update hari ini, nanti insya Allah ada update harian lagi.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.